Keputusan rapat Komite Eksekutif PSSI menghentikan kompetisi Liga 2 musim 2022.
Membuat kecewa klub Karo United karena klub akan didera kerugian.
Manajer Karo United pun telah melayangkan surat mendukung kelanjutan Liga 2.
Kekecewaan Karo United atas keputusan Exco PSSI menghentikan kelanjutan kompetisi Liga 2 musim 2022.
Dilontarkan manajer Karo United Yosefin N. Sembiring.
Langkah PSSI itu dinilai dapat membunuh mimpi generasi sepak bola Indonesia.
Karena Liga 2 merupakan liga pembinaan.
Karo United baru promosi ke Liga 2 setelah menjuarai Liga 3 musim lalu.
Berharap Liga 2 tahun ini tetap dilanjutkan.
Manajer Karo United pun menepis isu pihaknya mendukung penghentian liga.
Apalagi saat ini Karo United telah berada di posisi kedua klasemen Liga 2 wilayah Barat.
Dari enam pertandingan yang telah mereka jalani.
Keputusan yang disampaikan PSSI terhadap penghentian Liga 2 itu buat kita itu cukup mengecewakan.
Karena sebenarnya sedari awal kita tetap meminta Liga 2 digulirkan kembali.
Dengan sistem apa pun kita akan mengikuti apa yang menjadi keputusan PSSI.
Nah, terkait putusan ini ya buat kita gimana ya? Kenapa harus dihentikan gitu?
Sementara kita juga menawarkan ada beberapa opsi.
Pertama, ya kalau diadakan dengan sistem bubble atau sentralisasi juga kita ikut.
Kemudian jika ditunda juga tidak ada masalah.
Yang penting Liga 2 2022-2023 tetap digulirkan.